Dimulai pukul 15 sore, laga perdana turnamen ini langsung diwarnai gol yang dihasilkan oleh pemain nomor 9 Atletico Madrid U18, Pablo Pozos Bueno, ke gawang Bali United U18 yang dijaga oleh kiper Imade Putra Kaice.
Hingga akhir pertandingan, Atletico Madrid U18 mengukuhkan kemenangan dengan skor akhir 5-0 atas Bali United U18.
Disampaikan oleh pihak Bali United dalam konferensi pers, menyebutkan ada banyak pelajaran yang dipetik dari pertandingan melawan Atletico Madrid U18 serta tanggapannya mengenai Jakarta International Stadium sebagai tuan rumah penyelenggaraan.
Ini buat pengalaman buat pemain kami, kita tahu yang kita hadapi ini kualitasnya di atas kita.
Terus yang kedua, mungkin anak-anak agak gimana ya, agak.
Nervous di pertandingan pertama, makanya menit-menit awal kita bisa kecolongan dua gol.
Tapi secara tim anak-anak bermain bagus juga. Cuma kita di lini belakang kehilangan dua center back kami, jadi tidak ada yang mengkoordinir di lapangan apa di lini belakang itu.
Menurut saya stadionnya sudah sangat bagus dari segi fasilitas dan rumput standar Eropa.
Terus di ruang ganti juga ada ice bath, pemain yang habis tanding capek bisa langsung.
Recovery. Dan dari segi fasilitas menurut saya nggak usah diraguin lagi, udah sangat bagus ini.
Untuk kancah internasional.
Dari sisi Atletico Madrid juga menyebutkan bahwa pertandingan melawan klub Bali United juga menjadi pengalaman yang baik bagi timnya.
Karena ini menjadi pertama kalinya bagi pemain Atletico Madrid U18 bermain di stadion besar seperti
selain itu pelatih atletico madrid u delapan belas juga menjadi pengalaman yang baik bagi timnya
Madrid U18 Daniel Perez menyebutkan pemain Indonesia dari klub Bali United memiliki potensi yang bagus.
Dan harus terus berlatih dengan maksimal untuk menggapai mimpi menjadi pemenang.
Rival, la verdad que ha sido muy competitivo.
En un momento nos han puesto cosas difíciles.
Hemos sabido superarlo, aunque sea con dificultad, pero hemos sabido superarlo. Y si
Tengo que decir un jugador, el número 72 me ha parecido bastante bueno. Y
Y a los chicos indonesios, pues nosotros desde el Atleti siempre buscamos lo mismo, ¿no? Valores en los
kepala yang sama bekerja bersama pikirkan bahwa tiada yang lebih baik dari yang lain
Demás y animarles a que hagan lo que más les gusta.
Que imagino que será jugar el fútbol. Pertandingan yang bertujuan sebagai persahabatan ini juga dimaksudkan untuk meresmikan Stadion Internasional Jakarta sebagai stadion kebanggaan warga Jakarta yang bertaraf internasional. Pada
Pertandingan perdana ini, Gubernur DKI Jakarta, Anies.
Baswedan turut hadir bersama sejumlah tamu undangan dan juga sejumlah warga DKI yang mendapatkan undangan menonton pertandingan secara langsung dari kursi tribun penonton.
Jakarta International Stadium, Ancol, Jakarta Utara. International Youth Championship sendiri diikuti oleh empat klub sepak bola, di antaranya Bali United U18.
U18, Indonesia All Stars U20, dan dua klub Liga Spanyol kategori U18, yakni Atletico Madrid dan juga Barcelona FC. Albi Pratama, Robi Bahtiar, Jakarta.